Sekarang kita cari Fadil dulu. Karena aku nggak mau dikira aku nyulik istri orang lagi. Aku udah mencari.
Lagi sama Andara.
Tapi Mila nggak tahu kenapa perasaan Kamila masih nggak enak, Ma.
Mila, udahlah kamu tenang aja.
Kamu dan Fadil kan lagi liburan.
Sekarang konsentrasi aja sama liburan kalian.
Nanti urusan Tovan biar papa dan mama yang ngurus.
Udah, Andara, udah dulu ya.
Ya Allah, apa yang terjadi sama Kak Taufan?
Kak Fadil harus tahu, Kak Fadil harus tahu.
Nomor yang Anda tuju saat ini tidak dapat dihubungi.
Nomor yang Anda tuju saat ini tidak dapat dihubungi.
Ya Allah, handphonenya Kak Fadil nggak aktif lagi.
Ya Allah.
pa pa taufan kenapa
Pak Taufan kenapa, Pak? Kenapa
Bisa jadi kayak gini, Pak?
Papa nggak tahu, Papa nggak tahu, Papa juga bingung, Ma.
Apa?
ya udah ya udah pa tolong tolong tolong pa
Dokter Effendi suruh ke sini sekarang, Pak.
Aku nggak bisa diem aja kayak gini, aku nggak bisa diem aja.
Aku harus tahu kondisinya Kak Taufan, aku harus pulang.
Permisi Mbak, saya mau check out. Ini kuncinya.
Kamu ada di sini bukannya kata Kak Fadil kamu udah pulang?
Iya, tapi aku nggak jadi.
Aku mau ke resepsionis, aku mau pesan taksi, Dok.
Oh, aku tahu.
Pasti kamu lagi berantem ya sekarang ya sama Fadil?
Kamu pasti akhirnya percaya sama aku kan?
Kalau orang yang bersama kamu selama ini adalah Taufan yang menyamar jadi Fadil.
Edo, udahlah, Do. Kamu tahu apa-apaan sih, Do?
Aku percaya orang yang sedang bersama aku ini Kak Fadil, bukan Kak Taufan.
Udah ya, Do ya.
Aku nggak mau berdebat sama kamu.
Sekarang, mendingan kamu bantuin aku cari taksi.
Aku mau pulang, Edo. Aku mau ke Jakarta.
Bukannya kamu tadi siang baru nyampe?
Oh, pasti kamu sama Fadil lagi berantem lagi kan sekarang?
Udah, stop, udah stop. Jangan ngebahas masalah itu lagi.
Udah, kalau emang kamu nggak mau bantuin aku untuk cari taksi, biar aku pesen taksi aja.
Nggak, iya, Gi. Nggak.
Jakarta Anyar itu sangat jauh.
Masa kamu pulang naik taksi?
Gini deh.
Aku yang anterin kamu pulang.
Tapi sekarang kita cari Fadil dulu.
Karena aku nggak mau dikira aku nyulik istri orang lagi.
Aku udah mencari Kak Fadil, Do, tapi Kak Fadil nggak ada.
Udah kamu telepon apa ya?
Udah, Do, tapi nggak aktif.
Ya, mungkin sekarang Kak Fadil lagi sama Andara.
Udahlah, Dok. Aku mau cari taksi.
Enggak. Udah, kamu pulang sama aku aja.
Kebetulan aku juga lagi mau pulang ke Jakarta.
Mila, ayolah. Kamu tuh lagi bawa Kava dan kamu juga lagi hamil.
Aku nggak mungkin izinin kamu naik taksi sendirian.
nggak boleh deh kamu pulang sama aku aja ya
Ya.
Taufan, Taufan, kamu harus kuat ya sayang ya. Kamu harus kuat ya nak, kamu sabar ya.
Tahan semua.
Pak, Bu, bagaimana keadaan Pak? Keadaan Taufan gimana?
Saya juga nggak tahu, dokter. Tolong dok, tolong diperiksa, dok. Tolong dok, periksa. Iya, sebentar, sebentar ya. Mbak. Ini.
Ya Allah, ya Allah, tolong selamatkan anakku ya Allah.
Ya Allah, tolong selamatkan Taufan. Tolong selamatkan Taufan.
Ya Allah. Ya Allah.
Dia nggak apa-apa kan, Pak?
Pak, Bu, Tovan ini banyak kehilangan darah.
Jadi sesegera mungkin dia harus dibawa ke rumah sakit.
Karena dia memerlukan transfusi darah segera mungkin.
Tolong hubungi Fadil, Pak.
Karena Taufan pasti akan memerlukan donor dari Fadil.
Tolong secepatnya ya, Pak.
Iya, Pak, sebentar. Nomor yang Anda tuju saat ini tidak dapat dihubungi.
Gak aktif, Ma.
Ya Allah, Fadil gimana sih?
Di saat penting seperti ini malah handphonenya nggak aktif lagi.
Papa coba lagi ya.
Fadil, kamu harus kuat, nak.
Kamu harus kuat, nak. Jangan menyerah, nak.
Semoga Kamila udah gak semarah tadi.
Mila, aku tahu kau masih marah sama aku.
Biar aku menjelaskan semuanya sama
Kamu.
Biarkan aku.
Masuk, Mila.
aku mau berjalan ke rumah sakit

aku mau menjelaskan semuanya sama kamu
Selesaikan masalah ini dengan baik-baik, Mila.
Mila, kamu dengar aku kan, Mila?
Aku masuk ya.
Perasaanku tiba-tiba nggak enak?
Aku harus cari Kamila.
Jadi terjadi sesuatu sama Tovan.
Memangnya Taufan kenapa?
Aku juga belum tahu sebenarnya Kak Taufan kenapa.
Tapi tadi aku mendengar kalau Mama Ambar tuh sangat histeris sambil jerit-jerit seperti itu.
Makanya aku yakin banget pasti terjadi sesuatu.
Sesuatu yang gawat sama Kak Taufan.
Makanya aku cemas banget sekarang.
Do, kamu bisa lebih cepat nggak sih nyetirnya?
Ini juga udah cepet, Mila.
Ya, tapi lebih cepat lagi, Do.
Ya aku nggak bisa.
Kamu tuh lagi hamil dan kamu lagi bawa Kava, nggak bisa.
Ya Allah, Dok.
Tapi aku benar-benar takut, Do.
Aku cemas banget mikirin Kak Taufan.
Ya Allah, hamba.
Mohon ya Allah, selamatkanlah Kak Taufan.
Lindungilah Kak Taufan.
Dan semoga gak terjadi apa-apa sama Kak Taufan.
Ya Allah, hamba mohon.
Kenapa Kamila begitu mencemaskan Taufan?
Atau jangan-jangan dugaan gue benar.
Kalau yang koma itu adalah Fadil.
Makanya Kamila sampai sepanik ini.

kalian sih tidak mau sorry
tentu saja kek